Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini siap menawar untuk tetap menjadi Wali Kota Surabaya.
Jika PDI Perjuangan merekomendasikan Risma maju mencalonkan diri sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Risma yakin Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri memiliki pertimbangan.
Sebagai pemegang hak prerogatif.
Untuk menugaskan kadernya maju mencalonkan diri.
Risma menyatakan akan memaparkan konsekuensi jika PDIP tetap berambisi mengusung Risma.
Sebagai calon gubernur DKI Jakarta.
Satu di antaranya adalah mayoritas warga Surabaya.
Masih menginginkan Risma menjadi wali kota Surabaya hingga masa tugasnya selesai.